Pemilu, Saudara, kita masih menyoroti soal pilkada.
Nama Beni Santoso, pengusaha bawang merah yang kerap disebut Sultan Brebes.
Kini dilirik sejumlah partai politik untuk maju di Pilkada Brebes.
Setelah sempat didesak warga.
Kini giliran sejumlah partai politik datang untuk meminang Beni Santoso maju di Pilkada Brebes.
Pimpinan parpol yang datang di antaranya dari pimpinan DPC Partai Gerindra, PAN, dan PKB.
Mereka menggelar pertemuan tertutup dengan sosok pengusaha bawang merah yang kerap disebut Sultan Brebes itu.
Selain untuk bersilaturahmi, pertemuan itu juga membahas soal kesiapan Beni Santoso maju dalam bursa Pilkada Brebes.
Benny meminta waktu 2 pekan untuk mempertimbangkan kemungkinan maju di Pilkada Brebes.
Saya pun masih sampai saat ini, seperti yang saya bilang itu hari kemarin, saya masih minta waktu 2 minggu.
Sebelumnya, warga dari sejumlah elemen menggeruduk rumah pengusaha Beni Santoso di Brebes, Jawa Tengah.
Warga meminta Beni maju di Pilkada Brebes karena Beni dinilai warga sebagai sosok yang dermawan.
Mumpuni, dan tidak akan memanfaatkan anggaran negara untuk kepentingan pribadi.
Di hadapan massa, Benny terang-terangan menyatakan.
Belum bersedia maju dalam bursa di Pilkada Brebes.
Terlebih, hal ini belum dikonsultasikan dengan keluarganya.
Sekarang Perlu perbaikan-perbaikan yang ada di Kabupaten Brebes, bahwa kami lahir di Kabupaten Brebes. Bagaimana supaya Brebes
Dengan adanya dorongan seperti ini, mungkin saya akan bermusyawarah dengan keluarga.
Karena dari awal kita pilpres kemarin.
Saya tidak ada berpikir keinginan saya sedikit pun untuk maju pun tidak ada.
Jadi dengan adanya ini insya Allah saya akan berpikir matang.
Betul-betul saya berpikir matang, apakah saya memutuskan maju atau tidak.
2 minggu ke depan insya Allah akan saya ambil keputusan untuk maju atau tidak.